Kemudian atas penyampaian saksi Ricky Rizal Wibowo tersebut.
Menyebabkan korban Nofriansyah Yosua Huta Barat.
Tanpa sedikit pun merasa curiga.
Berjalan masuk ke dalam rumah melewati garasi.
Dan pintu dapur menuju ruang tengah dekat meja makan.
Diikuti dan diawasi terus oleh saksi Ricky Rizal Wibowo dan saksi Kuat Ma'ruf.
Bahwa saksi Kuat Ma'ruf setelah memanggil saksi Ricky Rizal Wibowo.
Dan korban Nofriansyah Yosua Huta Barat.
Tetap ikut masuk ke dalam rumah mengawal korban Nofriansyah Yosua Huta Barat.
Sampai ke hadapan terdakwa Ferdy Sambo, SH, SIK, MH.
Dan saksi Richard Eliezer Pudihang Lumiu.
Saat itu saksi Kuat Ma'ruf masih membawa pisau di dalam tas selempangnya.
Untuk berjaga-jaga apabila terjadi perlawanan dari korban Nofriansyah Yosua Hutabarat.
Sampainya di ruang tengah dekat meja makan.
Terdakwa Ferdy Sambo SH SIK bertemu dan berhadapan dengan korban Nofriansyah Yosua Huta Barat.
Pada saat itu terdakwa Ferdy Sambo SH SIK MH.
Langsung memegang leher bagian belakang korban Nofriansyah Yosua Huta Barat.
Lalu mendorong korban Nofriansyah Yosua Huta Barat ke depan.
Sehingga posisi korban Nofriansyah Yosua Huta Barat tepat berada di depan tangga.
Dengan posisi berhadapan dengan terdakwa Ferdi Sambo, SH SIK MH.
Dan saksi Richard Eliezer Pudihang Lumiu yang berada di samping kanan terdakwa Ferdy Sambo SH SIK MH.
Sedangkan posisi saksi Kuat Ma'ruf berada di belakang terdakwa Ferdy Sambo, SH SIK MH.
Dan saksi Ricky Rizal Wibowo dalam posisi bersiaga untuk melakukan pengamanan.
Bila korban Nofriansyah Yosua Huta Barat melakukan perlawanan berada di belakang saksi Richard Eliezer Pudihang Lumiu.
Sedangkan saksi Putri Candrawati berada di dalam kamar utama dengan jarak kurang lebih 3 meter.
Dan posisi korban Nofriansyah Yosua Huta Barat berdiri.
Kemudian terdakwa Ferdy Sambo SH SIK MH langsung mengatakan pada korban Nofriansyah Yosua Huta Barat.
Lalu korban Nofriansyah Yosua Huta Barat sambil mengangkat kedua tangannya menghadap ke depan.
Sejajar dengan dada sempat mundur sedikit tetap sebagai tanda penyerahan diri dan berkata.
Selanjutnya terdakwa Ferdi Sambo SH SIK MH yang sudah mengetahui jika menembak dapat merampas nyawa.
Berteriak dengan suara keras pada saksi Richard Eliezer Pudihang Lumiu dengan mengatakan.
Woi, kau tembak, kau tembak.
Cepat, cepat woi, kau tembak.
Seharusnya terdakwa Ferdy Sambo SH SIK MH sebagai seorang perwira tinggi di Kepolisian Negara Republik Indonesia.
Berpangkat Inspektur Jenderal yang sudah lama berkecimpung dalam dunia hukum.
Seharusnya bertanya dan memberikan kesempatan kepada korban Nofriansyah Yosua Hutabarat.
Untuk menjelaskan tentang hal yang terjadi sebagaimana cerita saksi Putri Candrawathi.
Tentang pelecehan yang terjadi di Magelang.
Dan bukannya malah membuat terdakwa.
Ferdy Sambo SH SIK MH semudah itu menjadi marah dan emosi hingga merampas nyawa korban Nofriansyah Yosua Hutabarat.
Setelah mendengar teriakan Ferdy Sambo SH SIK MH, lalu saksi Richard Eliezer Pudihang Lumiu.
Sesuai dengan rencana jahat yang telah disusun sebelumnya dengan pikiran tenang dan matang.
Serta tanpa adanya keraguan sedikitpun karena sudah mengetahui.
Jika menembak akan mengakibatkan dirampasnya nyawa korban Nofriansyah Yosua Hutabarat.
Langsung mengarahkan senjata api Glock 17 nomor seri MPY.
Ke tubuh korban Nofriansyah Yosua Huta Barat dan menembakkan senjata api miliknya.
Sebanyak 3 atau 4 kali, sehingga korban Nofriansyah Yosua Huta Barat terjatuh.
Dan terkapar mengeluarkan banyak darah.